Suasana pagi hari di Tol Layang MBZ terpantau lebih landai, namun kemacetan justru terjadi di jalur kontraflow arah Jakarta.
Pantauan tim Kompas TV, kondisi arus lalu lintas menuju tanjakan tol layang MBZ jauh lebih landai ketimbang hari Minggu 14 April lalu.
Laju kendaraan berada di kecepatan normal, namun kemacetan justru terjadi di jalur kontraflow arah Jakarta.
Kemacetan panjang terjadi hingga 8 km lebih.

Sejak pagi tadi ini macetnya, Herjuno dan juga saudara.
Bahkan informasi yang saya sampaikan dari pantauan kami di sini, kemacetan ini imbasnya karena jalur kontraflow menuju ke arah Jakarta.
Yang memakan jalur ke arah Palimanan menuju ke Jawa Timur ataupun ke Jawa Tengah seperti itu, saudara.
Kemacetan yang berada di jalur kontraflow ini dimulai dari kilometer 52 sampai ke kilometer 45.
Akibatnya ini diakibatkan oleh adanya penyempitan jalur di kilometer 47 menuju ke arah Jakarta.
Bahkan tadi pagi saya melihat juga masih ada beberapa kendaraan yang mogok di jalur kontraflow.
Sehingga ini imbasnya adalah menyebabkan kemacetan yang cukup panjang di arah sebaliknya, yaitu menuju ke arah Palimanan atau menuju ke arah gerbang tol Cikatama.
Kalau di gerbang tol, kalau di kemacetan menuju ke arah Palimanan ini mulai terjadi dari kilometer 47 sampai ke kilometer 57, yaitu tepatnya di rest area.
Ini masih terjadi kemacetan yang cukup panjang.
Kalau yang kami pantau dari pagi hingga siang hari ini,
Kendaraan yang melintas di tol layang MBZ menuju ke arah gerbang tol Cikatama ini didominasi oleh kendaraan harian.
Karena di tempat saya bertugas saat ini di kilometer 48 ini tidak jauh lokasinya menuju ke kawasan industri.
Jaraknya adalah sekitar 10 kilo dari tempat saya bertugas saat ini, sehingga ini didominasi oleh kendaraan harian.
Karena juga bertepatan hari ini adalah hari Senin, hari pertama orang bekerja.
Seperti itu, selesai dari cuti bersama. Tidak hanya didominasi oleh kendaraan harian menuju ke kawasan industri ataupun ke gerbang tol Cikatama,
Tetapi juga ada beberapa pemudik yang juga baru balik ke kampung asalnya menuju ke Jawa Timur ataupun ke Jawa Tengah.
Sehingga yang bisa Anda saksikan di layar kaca saat ini juga didominasi oleh bus-bus antar provinsi.
Yang mendominasi jalur kilometer 48 menuju ke Jawa Timur ataupun Jawa Tengah, saudara.
Ini masih sama antisipasi yang dilakukan oleh petugas kepolisian saat ini.
Herjuno dan juga saudara, adalah masih tetap memberlakukan kontraflow.
Padahal kontraflow di sini ini adalah sebagai penyebab kemacetan yang terjadi.
Kita masih juga menunggu ke depannya seperti apa antisipasi yang dilakukan.
Karena imbasnya ini terjadi di arah sebaliknya, yaitu menuju ke arah Palimanan.
Ya, Gracia, untuk saat ini bagaimana prediksi arus lalu lintas hingga sore hingga malam nanti?
Kalau di hari Senin, prediksinya ini masih belum terlihat.
Semoga saja arus lalu lintas di jalur utama menuju ke tanjakan ataupun ke jalur bagian bawah tol layang MBZ ini masih sama pada siang hari ini.
Laju kecepatan pengendara adalah 60 hingga 80 km per jam.
Tapi kita masih belum tahu melihat prediksi yang terjadi nanti sore kalau situasi di jalur kontraflow ini masih sama.
Apakah polisi ini akan tetap memberlakukan sistem rekayasa kontraflow atau dicabut, itu yang masih kita tunggu.
Prediksi untuk arus lalu lintas ataupun arus balik ke arah Jakarta seperti itu, Herjuno.
Ini rata-rata informasi yang kami dapatkan dari rekan kami.
Yang bertugas di gerbang tol Cikatama, justru jalur utama dan juga jalur kontraflow dari gerbang tol Cikatama ini justru ramai lancar.
Tidak nampak adanya kemacetan ataupun kepadatan.
Nah, pengendara ini terjebak di jalur kontraflow dari kilometer 52 sampai ke kilometer 45.
Semoga saja situasi nanti sore ini prediksinya bisa berubah.